Pak Randy, ini suami saya ada di sini.
Pak Randy kok diem aja sih?
Pak Randy, suami saya kenapa?
Saya belum bisa pulang sekarang.
Ada keadaan yang darurat.
Kamu gak apa-apa kan?
Saya butuh kamu ke sini, Nin.
Kamu bisa temenin saya kan?
Sebentar lagi Randy datang.
Ya ampun, Mas.
saya pun tahu
Dia itu bukan.
yang akan dicuri
Dan tidak mau mengakui anak di kandungan saya, Tante.
Ini salah Mama, Roy.
Ini salah mama.
Setelah mama.
Yang tidak bisa mendidik kamu.
Kamu tega ninggalin mama.
Sekarang siapa yang akan jagain mama?
Ada aku yang akan selalu nemenin mama.
Ke mana pun mama pergi.
Pancake strawberry kesukaan kamu. Aduh, awas pelan-pelan. Aduh, pakai dulu jaketnya kamu. Pakai dulu, pakai dulu. Nah.

Gue mau ketemu Elsa, Raff.
Kenapa harus selalu Elsa?
Tadi saya ketemu dokter di luar.
Beliau mengatakan kalau Pak Riki sudah bisa kami mintai keterangan.
Ricky udah bisa dimintai keterangan.
Saya masih kasih keterangan.
Kalian semua udah nyaksiin sendiri kan?
Apa masih harus nanya?
Pak Riki, tolong jawab dengan serius.
Apa Bapak sadar semua yang Bapak perbuat?
seratus persen saya sadar
seratus persen saya sadar
seratus persen saya sadar
seratus persen saya sadar
Pak Riki, kami minta Pak Riki kasih keterangan yang jelas.
Atau Pak Riki akan lebih berat hukumannya.
Saya akan jawab dengan jelas dan jujur.
Kalau saya bisa ketemu dengan Elsa.
Kalau enggak, saya tidak akan jawab apa pun.
Saya akan jawab dengan jelas dan jujur.
Kalau saya bisa ketemu dengan Elsa.
Kalau enggak, saya tidak akan jawab apa pun.

saya tidak akan kasih keterangan

Kalau bapak-bapak tidak izinkan saya ketemu sama Elsa.
Saya harus ketemu sama Elsa, Pak.
Pak Riki, Anda adalah orang yang bersalah.
Jadi tidak punya hak apa pun untuk mengatur-ngatur proses penyelidikan ini.
Tolong lo bersikap kooperatif, Rick.
Kalau Pak Riki tidak mau menjawab.
Pak Riki hukumannya akan lebih berat dari yang seharusnya.
Elsa. Bagaimana kronologi?
kalian ingin bertanya apa
Apa sudah direncanakan?
Siapa yang mencetuskan ide ini?
Sebagai laki-laki, saya yang mencetuskan ide itu.
Itu ide semua dari saya.
Dan kalian gak bisa hukum Elsa karena itu.
Pak Riki, perkara hukum itu bukan otoritas Anda.
Pak, tolong hubungi dokter, Pak.
Dokter, suster, tolong ke ruangan sekarang. Pasien kesakitan.
Bapak-bapak, saya mohon keluar ya.
Nanti bapak-bapak bisa kembali lagi.
Karena kondisi Pak Riki saat ini belum stabil.
Mana anak kita?
Terus gue baru tau kalau dia hamil.
Apa yang aku lakukan sama Ricky itu adalah masa lalu terburuk aku.
Fotonya ada di sini.
Hubungan aku dan Elsa sudah tidak ada lagi yang bisa dipertahankan.
Apa yang dilakukan Elsa?
Hanya terus-terusan membohongi aku.
Lupa di mana ya?
Lama banget sih ini masalah kenapa ya?
Thank you ya.
Kasih ya. Ma. Din.
Akhirnya mama pulang juga. Iya.
Kamu mau ke mana? Kok udah rapi?
Enggak apa-apa.
Tadi Mas Al nelfon aku, dia bilang kalau misalkan dia butuh aku.
Makanya aku sekarang lagi nunggu Pak Randy dulu, Ma.
Kok mama kelihatan kurang sehat?
Mama ada masalah apa, Ma?
Tolong mama cerita sama aku.
Andin, I'm okay, I'm fine ya.
Kamu gak usah khawatir.
Mama cuma sedikit capek.
Cuma butuh istirahat.
Jangan khawatir ya.
Mama malah khawatir sama Aldin.
Itu Pak Rendy.
Makanya nanti aku tanya deh sama Pak Randy.
Pak Randy, suami saya kenapa ya?
Suami saya nggak kenapa-napa kan?
Saya juga nggak tahu pasti, Bu.
Silahkan kita langsung berangkat.
Yaudah Ma, kalau gitu aku jalan dulu ya.
jangan khawatir bu
Pak Al gak kenapa-napa.
Pak Al cuma mau ngasih kejutan ke Bu Andin.
9 bulan pernikahannya.
saya sampai kaget
ya terima kasih rindy
Aku ingin ngomong.
Benar-benar minta maaf.
Selama ini selalu aja nyusahin papa, mama.
Selalu aja dalam keluarga aku ada masalah.
Karena aku rasa.
Rumah tangga aku saat ini.
Sudah tidak bisa dilanjutkan lagi.
Semua itu bukan salah kamu, Noh.
Kamu gak perlu minta maaf sama papa, sama mama.
Iya no, papa benar.
Ini semua bukan salah kamu, sayang.
Tapi tetap aja.
Aku ngerasa gak bisa kasih kebahagiaan buat papa dan juga mama.
Karena keluarga aku sama sekali.
Aku rasa aku nggak bisa pertahankan lagi. Maksud
Maksudnya kamu mau cerai, Noh?
Perasaan aku ke.
Elsa itu sudah benar benar hilang, Ma.
Tapi di satu sisi juga aku marah.
Apa yang sudah terjadi.
Dan apa yang sudah dilakukan Elsa.
Rasanya sudah tidak mungkin untuk.
Aku pertahankan lagi, Ma.
Aku tahu sekarang Elsa lagi apa.
Anak yang dikandung Elsa adalah anak aku.
Aku akan bertanggung jawab.
Aku akan jaga.
Tapi kalau dibilang harus.
Bersatu lagi dengan Elsa.
Aku rasa aku gak sanggup, Ma.
Aku nggak bisa.
Apa kamu sudah memikirkan?
Kalau memang itu sudah keputusan kamu.
Akan selalu dukung keputusan kamu itu.
Selesaikan semua ini secara jantan dan dewasa.
Bicara dengan benar sama Elsa.
Dan kembalikan dia baik-baik ke keluarganya.
Kuat hadapin ini semua, sayang.
Pak Randy, ini suami saya ada di sini.
Pak Randy kok diem aja sih?
Pak Randy, suami saya kenapa?
Selamat 9 bulan pernikahan ya, Nin.
Saya butuh kamu ke sini.
Karena saya nggak mungkin merayakan ini sendiri.
Kamu gak suka ya sama.
Kejutan yang saya kasih.
Masih dengan setia.
Ingin mendengar suaramu.
Kamu banyak kerja.
Ku yakin kau tahu.
Gak usah nangis ya.
Oh, aku.
Saya juga terima kasih ya.
Karena selama ini kamu sudah menjadi istri yang baik.
Istri yang sempurna untuk saya.
Bahkan sampai 9 tahun.
19.
Terima kasih banyak ya.
Sama-sama. Mari, Bu. Aku merindu.
Saya dari tadi nunggu kamu itu berdiri.
Kaki udah agak pegal, boleh duduk?
Aku duduk sendiri.
Kita nanti harus balik lagi.
Kita harus bujuk Nino ya.
Ada baiknya kita nggak paksa.
Nanti dia semakin menjauh loh, Ma.
Gimana kalau sampai.
Harus melahirkan sendiri tanpa ada suami.
Itulah yang Andin alamin dulu, Ma.
Tapi aku nggak bisa menyangkal.
Kalau apa yang Elsa alamin sekarang.
Mungkin adalah karmanya pada Andin.
Kok diem sih, Pak?
Gimana kalau sampai bener?
Elsa melahirkan sendiri.
Tanpa ada suami.
Dan dia harus ngadepin semua ini sendiri.
Papa tahu kan?
Elsa begitu cinta sekali sama Nino.
Kalau sampai Nino bener-bener ninggalin dia.
Hidup dia akan hancur, Pak.
Aku bukan mau membandingkan ya, Ma.
Tapi dulu Andin juga mengalami ini semua.
Andin diceraikan oleh Nino.
Andin melahirkan anaknya Nino di penjara.
Andin melihat orang yang dia cintai.
Menikahi Elsa adiknya sendiri.
Itu semua sakitnya luar biasa buat Andin.
Ditambah Andin dipenjara atas kejahatan yang tidak ia lakukan.
Papa, itu udah lewat.
Situasinya lagi seperti ini.
Kenapa kamu harus membahas soal Andin?
Adalah masa-masa tersulit dalam hidupnya Elsa.
Aku tahu, aku tahu.
Bukan maksud aku begitu, Ma.
Aku cuma mau kasih kamu pengertian.
Kamu sayang luar biasa sama Elsa.
Kamu khawatir sama Elsa.
Aku juga ngerasain hal yang sama.
Mama ingat waktu Andin di penjara.
Kita seperti apa, Ma?
Kita jual rumah.
Untuk membantu Andin keluar dari penjara.
Perasaan tidak berdayanya sebagai orang tua untuk menolong anaknya sendiri keluar dari penjara, Ma.
Dan itu harus.
perasaan tidak berdayanya sebagai orang tua untuk menolong anaknya sendiri keluar dari penjara ma dan itu harus
aku rasain lagi sekarang sama elsa
Gak berdayanya itu, mah.
Ada yang namanya konsekuensi.
Buah dari perbuatan kita.
Semua yang Elsa alami.

semua yang elsa alamin sekarang
Adalah karena perbuatannya sendiri, Ma.
Apa yang Elsa perbuat?
Efeknya bukan hanya ke Elsa.
Tapi juga ke banyak orang sekeliling Elsa, Ma.
Elsa membunuh Roy.
Tapi juga kesalahan Elsa.
Selama ini, Ma.
Elsa membuang Rena.
Rena sebagai anak.
Semua itu sangat.
Menyakitkan orang lain.
Belum lagi kebohongan yang Elsa lakukan.
Yang dirugikan Elsa ini.
Menuntut keadilan, Ma.
Elsa mengalami semua ini sekarang.
Adalah hasil dari perbuatannya dia sendiri.
adalah hasil dari perbuatannya dia sendiri ma
adalah hasil dari perbuatan yang dia sendiri ma
Melihat Elsa menjadi anak yang baik.
Menjadi seperti yang kita doakan.
Waktu Elsa kecil.
Yang kita harapkan.
Kamu inget, Ma?
Cantik sekali ya anak kita.
Papa mama berharap.
Kamu nanti kalau sudah besar, Elsa.
Kamu jadi anak yang baik hati.
Yang murah senyum.
Dan selalu baik.
Sama setiap orang.
Ingat betapa bahagianya kita melihat malaikat kecil kita.
Kita doakan yang terbaik buat Elsa ya.
Yang tahu apa yang terbaik buat Elsa.
Ampuni anakku Elsa.
Berikanlah jalan terbaik untuknya ya Allah.
Jalan agar dia bisa hidup bahagia.
Hanya kepadamu aku memohon.
Ya Allah.
dan umama mesej huw mohamadi
Padamu ya Allah.
Untuk anakku Elsa.
Ampuni dosa-dosanya ya Allah.
Berikan jalan yang terbaik.
Untuk masalah yang dia hadapi saat ini.
Hanya Engkau yang
Makasih ya.
Terus kamu yang.
Bukannya kamu sibuk, Mas?
Kamu banyak kerjaan.
Aku sebenarnya juga udah nyiapin sesuatu loh.
Terus kamu bikin aku panik.
Terus yaudah hadiahnya gak aku bawa.
Saya ngajak kamu ke sini buat makan.
Ya aku kan cuma mau ngobrol dulu sebentar.
Gak usah cerewet, gak usah bawel.
Kangen loh nanti kamu sama aku.
Kamu kangen sama cerewet aku.
Kalau kamu nyuruh aku diem.
Kamu hidup sama aku.
Selamanya, Mas.
Biar kamu diem ya.
Kan aku bisa makan sendiri.
Makasih ya Catherine udah dimasakin segini banyak.
Adiknya siapa dulu?
Ya kalau adik kamu berarti adik aku juga dong.
Apaan sih, apaan sih?
Lebay banget ya.
Apaan sih?
Ini loh enggak.
Andin habis dikasih hadiah sama Al karena anniversary mereka yang ke-9 bulan.
Nggak habis pikir ya.
Ada aja caranya.
Kakak tahu gak sih?
Itu tuh namanya kode.
Kak Michi maunya digituin.
Kita kan juga udah persiapin pernikahan kita ya enggak ya?
Kamu nanti mau nggak bantuin aku sama Angga?
Pasti aku bantuin.
Udah setuju banget kan kalau kakak nikah sama kakak Michi.
Udah ada lampu hijau kan?
enak gak pudingnya
Udah di mana sih?
Ada, nanti aku kasih tahu.
Apa sih? Kenapa kamu batuk?
Kenapa? Gak enak badan?
Ih, apa sih? Kenapa?
Enggak jadi, udah.
Kok nggak jadi, kenapa sih? Jangan bikin aku penasaran, kenapa?
Ya tadi katanya mau kasih saya kado.
Malu kan ya udah gak usah.
ya malu kan ya udah engga usah dikasih saya engga apa apa
Bener, kamu gak mau lihat?
Aku sih udah usaha sih tadi.
Mau kasih apa enggak?
Gak jadi deh.
Gak usah ya.
Mau kasih apa enggak? Enggak, Mas.
Nggak mau. Saya mau lihat. Enggak usah.
Pakai nanya lagi ini apa, udah buka aja.
Ini kamu yang buat.
Iya, jelek ya? Kok kamu biasa aja sih, Mas?
Siapa yang bilang jelek?
Kalau ada yang bilang jelek nanti saya laporin polisi.
Tuh, lihat tuh kamu masih kurus sayang.
Kalau aku kan gendut wajar kan lagi hamil.
Kan kamu juga hamil.
Makasih ya.
Tuh, ini tuh.
Udah enakan?
Tadi lu juga udah dikasih pereda rasa sakit.
Lo juga gak bisa bantuin gue kan?
Buat ketemu sama Elsa.
Lo ngapain sih mau ketemu Elsa lagi?
Elsa udah ditahan, Rick.
Dan itu emang tempat yang pantas buat dia.
Karena dia sudah membunuh orang.
Tapi gue harus tahu keadaan Elsa gimana.
Udah lah, Rick.
Elsa itu udah punya suami.
dia udah punya anak
Biar aja suaminya yang mengurus dia.
Dan lo gak usah cari masalah lagi.
Tapi lo nggak tahu kan?
Suami macam apa dia?
Gue gak tahu, Raff.
Karena Nino itu cuma mikirin kepentingannya sendiri, Raff.
Gue gak tau lagi, Rick.
Lo udah kenal gue dari dulu kan, Raff?
Lo tahu kan?
Gue bakal terus perjuangin.
Apa yang gue mau.
Karena gue lebih mengenal lo.
Dan gue tahu.
Jadi gue ngerasa.
Gue harus lebih ekstra ngawasin lo.
Lo itu sekarang udah jadi tahanan polisi.
Lo itu udah terjerat kasus, Rick.
Kondisi lo masih kurang sehat.
Gak bisa ngelepasin Elsa gitu aja, Raff.
Gue bisa memiliki Elsa.
Lu bener-bener buta karena cinta dan obsesi.
Entah lo mau membuat sampai keadaan lo.
Seburuk apa lagi nanti.
sampai jumpa lagi